Minta sita aja yang Alexis Malioboro, minta semua. Bapak lama sekalian. Ayo dong anggota dewan yang terhormat. Oke. Saya kan ngomong begitu. Jadi tetap datang dengan ini ya.
yang terhormat oke saya ngomong gitu jadi tetap datang dengan ini ya ya oke baik kita akan lihat
Nanti seperti apa, apakah memang jadi memanggil atau jangan-jangan nanti ada penghapusan CCTV.
Begitu baik. Tapi sementara ini Pokoknya kalau CCTV per hari ini tayang kapan CNN Indonesia? Per hari ini CCTV bisa hilang, yang kemarin-kemarin saya curiga udah. Oke. Gitu aja udah.
Ya. Kemudian kita akan tayangkan malam ini, Pak. Nanti kita akan lihat respon dari Komisi
CCTV banyak hilang nanti. Mungkin sekarang dikawal. Langsung dihilang tuh potongan CCTV semua. Oke. Yang apartemen semua. Kita minta aja. Yang Hotel Mulia juga tuh, minta sekalian. Jangan-jangan nama tokoh besar.
Semua nanti, Pak. CCTV semua. Oke. Termasuk ini aja deh, minta tolong Pak Jusuf Kalla batalin, minta polisi keluarin nama-nama orang yang ungkap itu. Mengungkap yang menjadi langganan.
Anggota panja juga begitu ya. Oh, Oke, Pak Ahok.